Terciduknya anggota DPR RI Aditya Moha oleh KPK menambah daftar panjang kader Golkar yang harus berurusan dengan Komisi Anti Rasuah.
Berdasarkan informasi yang kami himpun dari portal berita Detikcom, berikut ini deretan kader Golkar yang harus berurusan dengan KPK sepanjang tahun ini.
Juni 2017, Ketua DPD Golkar Provinsi Bengkulu yang juga menjabat sebagai Gubernur Bengkulu, Ridwan Mukti, diciduk KPK.
Kasusnya adalah dugaan suap fee proyek jalan di Kabupaten Rejang Lebong senilai 37 miliar rupiah.
Ridwan pun mundur dari jabatannya sebagai Ketua DPD Golkar Bengkulu dan juga Gubernur Bengkulu yang baru ia jabat selama satu tahun.
KPK juga menetapkan anggota DPR RI dari fraksi Golkar Markus Nari sebagai tersangka pada 19 Juli 2017.
Markus Nari diduga melawan hukum melakukan perbuatan memperkaya diri atau orang lain.
Atau sebuah korporasi dalam pengadaan KTP.
Elektronik.
Nilai transaksi untuk memuluskan pembahasan dan penambahan anggaran KTP elektronik senilai 1,4 triliun rupiah.
Selanjutnya, Wali Kota Tegal Siti Masita Suparno.
Sita merupakan kader Partai Nasdem yang kemudian maju ke pemilu Wali Kota Tegal tahun 2013 lewat usungan Partai Golkar.
KPK mengatakan bahwa ada dugaan pemberian uang terkait pengelolaan dana jasa kesehatan di RSUD Kardinah.
dan mengibatkan wanita kelahiran sepuluh januari seribu sembilan ratus enam puluh
1964 ini. Total nilai dugaan suap sebesar 5,1 miliar rupiah.
KPK pun melakukan OTT pada 29 Agustus 2017.
Masih seorang pemimpin daerah, ia adalah orang kaya Arya Zulkarnain.
Yakni Bupati dan juga Ketua DPD Golkar Batubara yang diamankan oleh KPK di rumah dinasnya 13 September 2017.
Oka Arya diduga menerima suap pembangunan sejumlah proyek infrastruktur di Kabupaten Batubara, Sumatera Utara.
Senilai 4,4 miliar rupiah.
September 2017, KPK menetapkan Ketua DPRD Banjarmasin, Kalimantan Selatan,
Sekaligus kader Golkar Iwan Rusmali sebagai tersangka.
Iwan tersangkut suap persetujuan rancangan peraturan daerah penyertaan modal Kota Banjarmasin.
Kepada PDAM sebesar 50,5 miliar rupiah.
Total, ada uang 48 juta rupiah yang disebut sebagai bagian dari uang suap.
Wali Kota Cilegon dua periode, Tubagus Iman Aryadi.
Menambah daftar panjang kader Golkar yang berurusan dengan KPK.
Status tersangka yang melekat pada dirinya diumumkan KPK pada 23 September 2017.
KPK menyebut ada modus penggunaan saluran corporate social responsibility yang digunakan dalam korupsi ini.
Diduga uang swasta mengalir ke klub sepak bola Cilegon United FC.
Uang senilai 1,15 miliar rupiah diamankan oleh KPK.
Namun Tubagus Iman membantah keterlibatannya dalam kasus ini.
dua puluh enam september dua ribu tujuh belas kpk menemukan sebuah uang yang dihubungkan oleh ketua dprd banjarmasin
2017 menjadi tanggal yang akan selalu diingat oleh Rita Widiasari.
Ketua DPD Golkar Kalimantan Timur yang juga menjabat sebagai Bupati Kutai Kartanegara ini.
Ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK karena diduga menerima gratifikasi terkait izin tambang.
KPK menegaskan bahwa penetapan tersangka Rita bukan berasal dari operasi tangkap tangan.
Aditya Moha, kader muda Partai Golkar sekaligus sebagai anggota terhormat Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Terciduk operasi tangkap tangan oleh KPK.
Aditya diduga melakukan suap kepada seorang hakim untuk mengamankan putusan banding vonis Mardina Moha.
Yang tak lain adalah ibu kandungnya sendiri dan telah divonis 5 tahun penjara oleh Pengadilan Negeri Manado.
KPK mengamankan total uang 64 ribu dolar Singapura.
Terakhir adalah Setia Novanto.
Ketua DPP Golkar ini sempat berurusan dengan KPK sebelum ia memenangi pra-peradilan atas statusnya sebagai tersangka oleh KPK.
dua puluh sembilan september dua ribu tujuh belas ini adalah sebuah peradilan yang terakhir di ketua dprd
dua puluh tujuh september dua ribu tujuh belas setnov diduga menerima sejumlah dana proyek ktp elektronik yang total nilai proyeknya mencapai lima sembilan triliun rupiah